Cuma di sini nih, main game nggak pakai ribet.
Ya, aku lagi ada urusan.
Ya urusan aku lah Mas, bukan urusan kamu.
Nggak tahu ya, belakangan ini tuh kamu tuh kayak sok misterius banget gitu.
Aku tuh ngerasa kamu kayak nyimpen rahasia dari aku.
Kamu curiga sama aku?
Justru aku yang curiga.
Kamu gimana sih?
Ini gara-gara kamu.
Mana sih orang tua kamu?
Bu Dewi tolong tunggu di luar.
Aku cuma minta mama untuk ketemu sama Abi.
Mama lihat langsung muka Abi seperti apa.
Aku yakin Mama percaya kalau Abi adalah cucunya.
Semakin tipis peluang Abi.

Dan sudah ada yang bersedia untuk.
Maaf, ada apa, Ibu?
Dokter Fahrinya ke mana ya?
Dokter sedang di ruang ICU, Bu.
Jadi Bu Dewi udah menemukan ibu kandungnya Abi?
Bukan ibunya, Dok.
Tapi ada tantenya, ada neneknya Abi juga.
Bagaimana bisa Ibu ketemu sama keluarganya Abi?
Emang ada keluarganya Abi yang ibu kenal gitu?
Abi itu sebenarnya dia adalah anak kandung Mas Bayu.
Abi itu anaknya Pak Bayu.
Anak suami saya dengan perempuan lain.
Tentang ini, tapi.
Dan aku tak bisa bersama.

Jadi itu yang namanya Dewi.
Dia sudah merebut perhatian Mas Fahri dari aku selama ini.
Maaf dokter, tekanan darah Abi menurun.
Oh iya, Bu Dewi, sebentar.
Dokter, lakukan yang terbaik buat Abi.
Kita harus bicara, Dewi.
Kenapa sih kamu?
Gak ngagetin aku.
Ya, aku lagi ada urusan.
Ya urusan aku lah Mas, bukan urusan kamu.
Nggak tahu ya, belakangan ini tuh.
Kamu tuh kayak sok misterius banget gitu.
Aku tuh ngerasa kamu kayak nyimpen rahasia dari aku.
Justru aku yang curiga.
Tumben banget kamu perhatian sama aku.
Tanya aku dari mana.
Oh, aku tahu nih.
Jangan-jangan ini penghalian kamu aja.
Biar aku lupa gak marah lagi sama kamu.
Karena kamu fokus sama perempuan lain.
Saya nggak kenal Mbak.
Kamu punya hubungan apa sama Mas Fahri?
Saya nggak kenal Mbak siapa.
Saya rasa bukan urusan saya untuk menjawab pertanyaan Mbak yang seperti itu.
Saya ini mantan istrinya Mas Fahri.
Jadi saya berhak tahu dan bertanya kepada siapa pun.
Apalagi berurusan dengan Mas Fahri.
Mbak mantan istrinya.
Apa Mbak selalu memperlakukan orang yang kenal dengan Dokter Fahri seperti ini?
Bahkan ibu dari pasiennya.
Atau suster-suster yang bekerja di rumah sakit ini.
Saya tahu kamu ini berbeda.
Bukan sekedar ibu dari seorang pasien atau kenalan.